Oh, Tina. Maaf, Tina. Sinyalnya lagi nggak beres. Kamu di mana sekarang? Sekarang bilang apa yang saya suruh. Mas, saya.
Sekarang lagi ada di jurang di daerah puncak. Mas bisa ke sini kan jemput saya?
sampai jumpa di video selanjutnya

Saya pernah melihat Mbak malam itu.
Saya mau menanyakan beberapa hal sama kamu.
Jawab yang jujur ya.
Awas kalau enggak.
Kalau saya bohong, bunuh saja saya, Mbak.
Kamu pelacur yang waktu itu berkeliaran di luar masjid, kan?
Iya, tapi saya bukan pelacur.
Terus ngapain malam-malam keluyuran begitu?
Saya sedang mencari pacar saya.
Saya bertemu dia di desa.
Dia sudah memberikan saya janji-janji palsu.
Makanya saya ke sini untuk mencari dia.
Iya, tapi pacar kamu ada di mana sekarang?
Dia ada di rumah sakit.
Lebih baik kita antar dia sekarang, Kak.
Ya udah Sultan, kita anterin dia.
Jangan ngabur lu.
Gimana, Nak? Sudah ketemu?
Saya nggak bisa menemukan dia, Ma.
Sepertinya dia udah pergi jauh dari sini.
Bu, sepertinya memang saya belum ditakdirkan buat ketemu anak saya.
Jangan menyerah begitu saja, Ibu Fatimah.
Kita pasti bisa bertemu sama dia.
Kita sudah begitu dekat.
Tapi ternyata gak ketemu juga.
Kita nggak mungkin kan bisa ketemu dia karena dia sudah pergi begitu jauh.
Allah sepertinya belum berkehendak seperti yang saya inginkan, Bu.
Apa dia pergi ke rumah sakit ya?
Bye.
ayuh gua mau masuk
Kita udah sampai. Turun.
Ayo.
Loh, tadi katanya minta dibawa kemari.
Kamu sendiri tadi yang mau diajak ke sini.
Saya bilang saya mau dianterin ke rumah sakit.
Oh, ke rumah sakit.
Aduh, kirain tadi kamu minta diantarin ke sini.
Ya kan, Kak?
Udahlah, kita cari udara segar aja dulu yuk.
Tolong anterin saya ke rumah sakit.
Lu denger nggak sih apa yang diomongin dia? Hah?
Kalian pasti sengaja membawa saya ke sini, kan?
Kalian mau menyakiti saya, kan?
Udah, tenang aja.
Yang harus kamu lakuin sekarang adalah
Kamu bilang ke dia kalau kamu lagi ada di jurang di daerah puncak.
Kita cuma pengen tahu, si Imam bener-bener cinta nggak sama lo?
Kalau dia bener cinta sama lo, dia pasti datang ke sini.
Telepon dia sekarang.
Tapi saya kan udah bilang kalau saya nggak mencintai Mas Imam. Saya cuma ingin mencari pacar saya.
Lu denger gak sih apa yang dia bilang? Telepon dia sekarang.
Telepon dia sekarang.
Sinyalnya lagi nggak beres.
Kamu di mana sekarang?
Sekarang bilang apa yang saya suruh.
Saya sekarang lagi ada di jurang di daerah puncak.
Mas bisa ke sini kan jemput saya?
Kamu ngapain di sana?
Kalau Mas masih ingin melihat saya hidup, Mas harus segera ke sini sekarang.
Jangan khawatir. Saya pasti akan segera ke sana, Sas.
Di jurang? Ngapain dia di sana?
Nak Imam, ada apa? Nak Imam bisa cepat nggak? Ada apa dengan anak saya, Saskia?
Oke, sekarang minta kerudung lo. Cepet.
Gitu dong. Kalau nurut kan bagus.
Kayaknya sekarang gue minta sendal lo.
Sendal saya. Untuk apa?
Masih mending gue minta sendal lo daripada baju lo.
Sekarang kita harus apa lagi, Kak?
Sekarang kamu bilang ke Imam kalau kamu mau terjun ke jurang itu.
Bilang kalau kamu mau bunuh diri.
Saya akan mengakhiri hidup saya, Mas.
Saya udah gak tahan lagi, Mas.
Saya akan terjun ke jurang.
Tina, kamu nggak usah khawatir. Saya sudah mau nyampe kok.
Gusti Allah.
Saskia udah gila kali.
Kenapa, Nak Imam? Kenapa Saskia udah gila?
Dia ingin bunuh diri dengan terjun ke jurang.
Nak Imam bilang sama dia, saya ada di sini.
Bilang jangan lakukan itu. Cepat, Nak Imam. Cepat.
Sekarang apa lagi, Kak?
Dia pasti nyangka nih perempuan udah mati bunuh diri.
Mundur kalian, mundur.
Salah satu dari kalian yang akan mati, bukan saya.
Sekarang bilang kenapa kalian mau membunuh saya?
Saya juga dulu menganggap Mas Imam adalah orang yang baik.
Tapi sekarang saya hanya menganggap dia sebagai sampah.
Saya hanya ingin mencari pacar saya.
Karena posisi saya sama seperti Mbak.
Saya nggak akan kembali ke dalam kehidupannya Mas Imam.
Dia adalah milik Mbak.
Dan selamanya akan menjadi milik Mbak.
Sekarang biarkan saya pergi, Bu.
Dan saya nggak akan mengganggu kehidupan Mas Imam lagi.
Saya akan doakan.
Dan bayi Mbak hidup bahagia selalu.
Ini kerudung sama sendal lo.
Biar aja mereka beranggapan bahwa saya ini sudah mati.
Jadi mereka nggak akan mengejar saya lagi.
Jangan, dia udah kasih kesempatan kita hidup.
Kamu tega banget sih.
kau nggak apa apaan sih